Bergeser ke informasi selanjutnya, Digital Summit South Asia 2017 mengajak pelaku usaha melakukan transformasi menuju era ekonomi digital.
Roadmap teknologi harus dimiliki setiap perusahaan dan setiap layanan harus memberikan nilai tambah kepada konsumen dan juga publik.
Teknologi telah mengubah peta bisnis di dunia, memaksa pelaku bisnis bertransformasi ke arah digital.
Apalagi Indonesia menuju negara ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara pada 2020 mendatang.
Pada Digital Summit Southeast Asia 2017, lembaga digital consulting Accenture menekankan.
Untuk bisa bersaing saat ini, keinginan bertransformasi harus dimulai dari level atas manajemen.
Mengubah visi jangka panjang, dan mengubah kultur organisasi untuk berpikir kreatif.
Transformasi yang harus dilakukan benar-benar sebenarnya dari top.
Karena ini adalah perubahan transformasi yang perjalanannya panjang dan juga perlu arahan visi yang jelas.
Strategi digitalnya dan juga implementasinya akan berbeda-beda.
Jadi kalau yang berkaitan dengan industri telco banking misalnya, itu memang terkait dengan consumer lebih banyak.
Pada bisnis makanan dan minuman, pemasaran digital bisa dilakukan dengan cara menyentuh pengalaman personal konsumen.
Salah satunya dengan transaksi.
Menggunakan uang elektronik berupa kartu.
Melalui kartu, konsumen diberikan kemudahan pemesanan minuman di mana dan kapan saja hingga bisa menentukan menu sendiri.
Otomatis, uang elektronik tersebut telah menjadi kartu loyalitas dan menciptakan ikatan antara konsumen dengan pemilik merek.
Sehingga banyak orang yang masih reluctant untuk mencoba sesuatu yang baru.
Tapi once mereka coba dan tahu kualitasnya, oh mereka tahu.
Daripada dengan jumlah besaran average check.
Karena average check itu nantinya akan kebangun sesuai dengan loyalitas customer itu sendiri.
Kepercayaan customer itu sendiri kepada brand tersebut.
Sementara itu, aksi digital yang akan dilakukan operator seluler Telkomsel adalah meningkatkan peran layanan konsumen Telkomsel Veronica.
Melalui aplikasi chat seperti Telegram.
Facebook Messenger, dan lainnya.
Jadi ada tiga pilar sebenarnya yang dampak dari tiga ini.
Yang pertama adalah customer experience.
Jadi dengan adanya digitalisasi ini kita mau memberikan customer experience yang lebih bagus kepada pelanggan.
Yang kedua adalah cost dan revenue.
Karena dengan adanya digitalisasi itu harusnya.
Dan kita bisa membuat program yang lebih bagus untuk pelanggan.
Digitalisasi akan menciptakan otomatisasi.
Dan hal ini mau tidak mau akan menggerus keberadaan sumber daya manusia.
Sehingga perusahaan perlu lebih cermat menyikapi dampak digitalisasi agar tidak ada satupun yang merasa dirugikan.
Desi Aritonang, Jakarta.